Semoga Pak Jokowi mau membantu keluarga yang tidak mampu ini untuk membebaskan anak saya dari semua.
Kapolri. Saya sudah menyampaikan agar kasus itu betul-betul dikawal dan transparan terbuka semuanya.
Tidak ada yang perlu ditutup-tutupi. Kalau ada, ya.
Saya merasa senang karena Pak Jokowi mau merespon.
Harapan saya semoga Pak Jokowi mau membantu keluarga yang tidak mampu ini untuk membebaskan anak saya dari semua tuduhan ini.
Berarti Peggy tidak bersalah, Bu?
Ya, karena Peggy tidak bersalah. Peggy adalah tulang punggung kami.
Kepada Bapak Jokowi, bebaskan anak saya karena anak saya tidak bersalah.
Saya orang tidak punya, tidak mengerti apa-apa dan tidak ngerti apa-apa.
Apa yang Ibu bisa yakinkan kepada Pak Jokowi bahwa Pegi tidak bersalah?
Ya karena waktu itu juga Peggy tidak ada di tempat.
Waktu itu Peggy tidak ada di Cirebon, Peggy sedang kerja di Bandung.
Gitu aja. Yang buron itu bohong ya, Bu, ya? Ya.
Yang buron itu bohong, dia pergi sudah lagi kerja.
Peggy berapa kali balik ke Cirebon, Bu?
Ada simpang siur katanya Pegi juga merubah identitas menjadi Robi. Ibu bisa jelaskan Robi ini sebetulnya siapa, Bu?
Dia katanya ngomongnya sih anak muda bahasa gaul gitu.
Namanya anak muda, nama dirubah-rubah sendiri.
Yang penting kan ini identitasnya tetap sama, Peggy tidak dirubah.
Ya, sama, semua identitas sama, tetap atas nama Peggy Setiawan.
Dan Peggy dan Robi adalah dua orang yang berbeda ya, Pak?
Ya, Peggy dan Robi dua orang yang berbeda.
Saya Cynthia Rompas. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.